Kang Komar lagi ke Depok, ke rumah orang tuanya.
Kenapa nggak bisa ditelepon?
Kalian tidak bisa mencari copet dan dompet Imas yang dicopet.
Gak bisa membawa Uyan ke saya.
Tapi kalian bisa belanja kaos kaki warna pink buat emak mertua saya.

Kamu sengaja dari rumah ke sini?
Cari sepatu dulu buat ibu mertua saya.
Susah juga cari sepatu olahraga buat ibu mertua saya.
Sampai saya harus masuk.
Hari dari kemarin.
Saya baru nemu barusan.
Kalau saya dapat nomornya.
Warnanya nggak ada.
Kalau saya dapat warnanya.
Nomornya yang nggak ada.
Ibu mertua saya itu.
Tapi nomor sepatunya 38.
Kakinya agak jebrang.
Bukan cuma harus 38.
Warna kesukaan dia.
Biar nyarinya susah.
Tapi akhirnya dapat juga.
Itu menggantung di motor saya.
Mau ngomongin sepatu mertua kamu?
Nama yang bagus dan cocok untuk perempuan.
Kinanti ternyata cerdas, Kang. Ya, Akang sekolahin, dia sarjana, Mus.
Memanggil saya, minta ketemu. Terus ketemu. Kondisinya terbalik. Saya yang biasa menginterogasi. Kemarin saya yang diinterogasi.
Kalau saya minta kamu menghandle Kinanti, kenapa selalu gagal?
Jangan bikin dia marah atau kecewa, Mus.
Persoalannya harus selesai di kamu, Mus. Dan pertanyaannya harus.
Terjawab di kamu.
Minum kopinya. Terus pulang.
Ibu mertua kamu sudah gak sabar pengen lihat sepatu barunya.
Orang-orang yang mampu melihat peluang usaha.
Sanggup menciptakan bentuk organisasi dan berani menanggung.
Resiko dari sebuah usaha yang kita tekuni.
Usaha di bidang.
Kapan kita ketemu Kang Mus?
Kita masih nunggu di telepon Kang Mus.
Gimana kalau kita makan dulu?
Pedagang dan pembeli untuk melakukan transaksi.
Uang tunai banyak tersimpan di dompet mereka. Ini peluang bagus. Dan
Bisa memanfaatkan.
Peluang tersebut. Ya. Saya Murad Pipit mau menghadap. Saya mau pulang dulu. Nanti ketemu di tempat biasa. Jam berapa, Kang? Tunggu.
Sekarang kita survei dulu untuk mengenali.
Situasi dan kondisi daerah operasi kita.
Sehingga kita bisa melakukan tindakan pencopetan yang efisien dan efektif.
eh kak manus
Ada urusan penting.
Saya aja yang buatin.
Terima kasih, Kang Mus.
Terima kasih buat apa?
Oh, itu kan dari istri saya.
Saya sudah bilang terima kasih sama Cesi.
Sekarang sama Kang Mus.
Nggak usah, itu kan dari istri saya.
Cesi kan uangnya dari Kang Mus.
Makanya saya bilang terima kasih juga sama Kang Mus.
Ya udah, kalau gitu saya nggak bilang terima kasih.
Kamu udah ngasih uang bulanan buat Ceu Edo kan?
Sama kamu, Ceu Edo bilang terima kasih.
Sama Akang mah gak bilang terima kasih.
Bilang, cuma Kang Musnya yang gak mau.
Mau.
jangan teriak ici saya edo mak

Tiếp.
Gimana kabar suami Ceu Edo?
Masih di rumah aja?
Suami pemalas mah nggak ada gunanya.
Mending di air keras, dijadiin pajangan buat di ruang tamu.
Belum ada.
Emak warna pink.
nah hat meet ehkan

beliin els kaki kang buat emak

Jenderal, Pi. Papi itu mertua yang paling bangga.
Menantu pertama dokter, menantu kedua kamu tentara.
Kalau calon menantu yang ketiga?
Papi mau nyuruh Imas bikinin minum buat menantu papih yang tentara?
Biar istrinya aja yang buatin.
Kapan mau ngasih papi cucu?
Makanya jangan sering ditinggal lama.
Jadi nggak jadi-jadi.
Sudah tanggung jawab, Pi.
Sekarang juga saya.
Sini nganter Kirani mau nitip.
Sampai seminggu sebelum Lebaran.
Istri kamu aman sama papi.
Terima kasih, Pi.
Atau mau marah.
Kok manggil Imas kamu? Mau
Atau sama teteh yang cantik?
Sama teteh yang cantik aja.
Kenapa bukan sama saya?
Kan tadi disuruh milih.
Kenapa nggak milih saya?
Di antara ketiga anak Pak.
Kamu yang paling pinter masak.
Kenapa kamu nggak balik lagi ke dapur?
Papi mau makan.
Belum jenderal, Pi.
Eh, di rumah ini papi.
Jadi jangan membantah.
Jangan lama-lama masaknya.
Panglima sudah lapar.
Terima kasih.
Melakukan perlawanan, Kang.
Saya sudah dengar.
Tapi belum bisa paham.
Bagaimana Uyan bisa melakukan perlawanan?
Dia ternyata golok.
Dewi, ini yang beli diurusin dulu.
Alamatnya di SMS aja ya.
Itu siapa yang pesen?
Aku pergi dulu.
Saya sama tukang copet sampai tak berdaya menghadapi Uyan.
Sebetulnya bukan kita, tapi kalian.
Kalau sudah saya maafkan, terus bagaimana?
Saya berjanji tidak akan mengecewakan Kang Mus lagi.
Beli kaos kaki warna pink buat ibu mertua saya.
Tugas buat kalian bertiga.
Kalian sudah melihat secara langsung bagaimana situasi dan kondisi pasar.
Yang akan menjadi wilayah operasi kita.
Lorong pasar yang sempit.
Dan banyak pembeli yang hilir mudik.
Merupakan keuntungan buat kita.
Ya, kalian bertugas sebagai penghambat lalu lalang orang yang belanja.
Kamu bertugas sebagai eksekutor.
Baiklah, sekarang saatnya berlatih.
Saya adalah calon korban yang sedang berjalan di pasar.
Kalian harus menyalip saya dari belakang, kemudian menghambat langkah saya.
Pura-pura sibuk melakukan sesuatu atau berhenti di depan sebuah lapak seolah-olah akan membeli sesuatu.
Sehingga langkah saya terhalang.
Kamu mendorong saya dari belakang.
Kamu mendorong saya seolah olah sedang tergesa gesa.
Pada saat yang tepat, begitu calon korban sudah terjepit.
Putri, kamu langsung eksekusi.
Balik ke barisan.
Baiklah, besok pagi kita operasi.
Bang.
setelah setelan demi pada empuk

Teh.
Kayaknya cuman kakak aja tukang cilok yang bisa delivery order.
Iya, saya sebagai tukang cilok memegang prinsip pembeli adalah putri raja.
Ih, bukannya pembeli adalah raja.
Masa raja perempuan? Mau dibilang ratu juga kamu masih terlalu muda.
Cocoknya dibilang putri raja.
kamu satu yang bangun
sempur menggunakan soke
Nggak tahu, Kang. Udah 3 hari nggak ke sini.
Sama, Kang, saya juga udah nelfon nggak bisa.
Siapa yang tahu rumahnya?
Kamu ke rumahnya.
Tapi nanti saya harus ke Kodam latihan tinju.
Kamu ke rumah Komar sebelum atau sesudah ke Kodam?
Sepatu siapa nih?
Saya, Kang, jualan.
Permisi, saya mau beli kaos kaki warna pink.
Kang, saya mau berangkat sekarang.
Mau ke rumah Kang Komar sebelum ke Kodam.
Habisnya di sini juga saya kurang produktif.
Tapi kalau jualannya di sini nggak bagus.
Siapa yang mau datang ke sini buat beli sepatu?
Gak ada modal buat buka toko, Kang.
Bukalapak di Tegalega kan bisa.
Boleh buat saya.
Alhamdulillah.

Lagi di tempat biasa. Siap.
Mau ke mana, Kang?
Kamu harus tahu.
Kamu lama banget.
Nganter cilok ke mana?
Jauhnya di mana?
Ongkosnya diganti sama yang beli.
Kamu tahu nggak kalau kamu itu rugi?
Kalau ongkosnya 10.000, beli ciloknya cuma 5.000, itu namanya rugi.
Gak ada, lagi ke Depok ke rumah orang tuanya.
Komar kenapa nggak bisa ditelepon?
Bisa diusahakan yang lebih bagus.
Kalau ini gimana?
Ini HP saya. Kamu jangan PMP. Pren makan pren. Cuma iseng aja, Bos. Latihan.
Ya. Kang, kata istrinya, Kang Komar lagi ke Depok.
Ke rumah orang tuanya.
Kalian tidak bisa mencari copet dan dompet Imas yang dicopet. Gak bisa membawa Uyan ke saya.
Tapi kalian bisa belanja kaos kaki warna pink buat emak mertua saya. Itu lumayan.
Halo. Kang, lapor, semua dompet sama HP saya udah kembaliin ke yang punya. Tukang todong lapor, dompet sama HP.

Nah, ini tintanya. Tapi gambar yang mau disablon harus diupload dulu di atas screen.
Akang kalau nyablon suka sambil ngeringin rambut.
Itu memang untuk mengeringkan rambut, tapi di sini digunakan untuk mengeringkan obat abruk.
nah ini di sini digunakan untuk mengeringkan obat abduk

nah ini digunakan untuk mengeringkan obat abduk

Iwan sudah latihan tinju lagi.
Wohim lagi belajar sablon.
Yang lain minimal sudah tahu mau apa atau jadi apa.
Siap, Jenderal. Kamu mulai ikut-ikutan papi ya. Ih, jadi berantakan tau. Ya udah, berangkat ya.
Kata Kang Mus, saya harus punya pilihan.
Kita nggak boleh selamanya di sini.
Kita harus bisa hidup lebih baik.
Kenapa dari tadi dem aja?
Saya tuh begini malu sama anak.
Saya iri sama suami Teteh.
Kenapa kamu iri sama Kang Sudirman?
Sebetulnya bukan iri.
Tapi saya pengen seperti suami Teteh.
Itu mah nggak mungkin atuh.
Saya mah dari sananya udah begini.
Fisik saya nggak sesuai.
Mental sama kecerdasan saya juga minim.
Saya nggak lolos tes jadi tentara.
Maksudnya mau seperti Kang Sudirman.
Itu apa?
Suatu saat nanti saya pengen bisa dibanggain istri sama mertua.
Suami Tete aja belum jadi jenderal, tapi sudah Sudirman.
Pokoknya mah gitulah.
Udah, lanjutkan, lanjutkan.
Gimana tuh anak-anak?
Anak-anak siap bertanding, Bapak Panglima?
Siap bertanding, siap.
Dudu siap-siap bertanding.
Bagaimana kesiapan Iwan?
Iwan saat ini siap tempur, Bapak Panglima, setelah menjalani seleksi sama anak-anak.
Dia siap bertanding.
Saya lihat perkembangan Iwan memang ada yang sangat signifikan.
Saya perintahkan untuk lebih fokus lagi melatih teknik-teknik tinju yang terbaik.
Sehingga punya prestasi yang kita harapkan.
Kumpulkan dulu sebentar.
Wan, kamu gimana, Wan? Udah siap?
Sudah siap, Pak.
Udah berapa ronde barusan kamu latihan?
Berapa ronde hari ini?
Terus masih kurang.
Kasih 3 atau 4 ronde lagi.
Biar kamu lebih siap lagi ya.
Saya minta Iwan latihan lebih baik lagi.
Kalau perlu setiap 3 ronde bermain dengan Juni, Dudu, dengan si Sony.
Sehingga kamu bisa terlatih lebih baik.
Oke, ya, selamat berlatih.
ya yuk toh ya
terima kasih ya